Ribuan calon penumpang KRL nampak memadati selasar koridor masuk Stasiun Bogor, Jawa Barat pada Senin pagi.
Kepadatan bahkan mengular hingga area lahan parkir kendaraan.
Akibatnya mereka harus antri selama lebih dari satu jam demi masuk gate tiket secara bergantian.
Sejumlah penumpang mengaku harus mengantri lama karena antrian masuk peron diatur bergantian oleh petugas jaga.
Menurut sebagian penumpang, kondisi ini dirasakan lebih parah ketimbang hari biasa sebelum Ramadan.
Harusnya sih enggak ya, dari minggu lalu. Mungkin karena pertama puasa aja. Pertama puasa. Ini memang.
kalau saya lihat sih ini cuma pagi aja ya mungkin
mungkin nanti kesana karena kan orang orang mau kerja itu kan
Antrian para penumpang berangsur lengang menjelang tengah hari setelah seluruhnya diangkut armada KRL secara bergantian.
Para pelanggan berharap pihak KAI segera mengantisipasi antrian parah demi menghindari bahaya penyebaran virus COVID-19 meski aturan PPKM berangsur longgar.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.